Serai atau sereh mudah tumbuh di tempat yang beriklim lembab.
Kita bahkan dapat menjumpai serai tumbuh di halaman rumah atau pematang sawah.
Tanaman bernama latin Cymbopogon nardus ini memiliki banyak manfaat loh.
Yang paling umum tentunya sebagai rempah penambah aroma dan cita rasa makanan.
Serai juga digunakan sebagai campuran minuman hangat.
Di Yogyakarta, minuman serewangi merupakan salah satu minuman favorit masyarakat.
Hingga keluarga bangsawan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Ini memang salah satu minuman yang sudah banyak dikenal di masyarakat Jogja.
Dan khususnya di lingkungan keraton.
Karena seri ini selain untuk minuman memang ya digunakan.
Hampir banyak digunakan untuk bumbu-bumbu rempah-rempah.
Khusus wedang sereh ini sendiri memang biasanya banyak diminum pada suasana sore hari.
Atau suasana yang mungkin agak mendung hujan.
Fungsinya untuk menghangatkan tubuh.
Serai masuk ke dalam golongan rumput-rumputan.
Batang dan akar serai merupakan bagian.
Paling banyak manfaatnya.
Kandungan minyak serai membuat tanaman ini memiliki aroma yang khas dan rasa yang sedikit pedas.
Minyak asiri yang dihasilkan dari batang dan akar serai juga bernilai ekonomi tinggi.
Minyak atsiri merupakan bahan baku parfum, pewangi ruangan, sabun, deterjen, dan kosmetik.
Karena itu, serai yang dahulu biasa tumbuh di sembarang tempat kini dibudidayakan.
Walaupun bukan satu-satunya tanaman penghasil minyak asiri atau essential oil.
Serai merupakan yang paling mudah untuk dibudidaya.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.